Dan untuk mengetahui perkembangan terbaru terkait tragedi terbesar sepak bola di Indonesia.
Kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia, Wida Subianto.
Ya, selamat siang Wida.
Wida, bagaimana kondisi terkini di Stadion Kanjuruhan tempat Anda melaporkan saat ini?
Ya betul Benny, jadi satu hari pasca tragedi berdarah di stadion tempat saya berada saat ini.
Ya, ini Stadion Kanjuruhan Kabupaten Malang. Ini memang stadion masih ramai dikunjungi oleh warga masyarakat dan juga Aremania.
Sebagian besar ingin melihat kondisi terkini dan penampakannya bisa Anda melihat di belakang saya.
Ini seperti bangkai-bangkai mobil yang rusak ataupun terbakar ini masih ada di sekitar Stadion Kanjuruhan Malang.
Total kalau dari laporan resmi dari Kepolisian Republik Indonesia ini ada sekitar 13 kendaraan yang rusak.
Namun pantauan hingga saat ini terlihat masih terdapat 6 bangkai kendaraan.
Yang masih berada di Stadion Kanjuruhan.
Stadion ini sebenarnya kalau untuk Minggu pagi sampai Minggu sore.
Biasa digunakan oleh masyarakat untuk melaksanakan olahraga.
Kemudian latihan dari atlet sepatu roda.
Kemudian juga kalau Anda bisa melihat di samping kiri saya.
Ini juga salah satunya ini adalah piranti-piranti seperti gerobak UKM yang biasanya berjualan di kawasan ini.
Lebih ramainya itu di Minggu pagi dan juga Minggu sore.
Tadi baru saja ini juga.
Tim Aremania datang di kawasan ini untuk melakukan kegiatan tabur bunga.
Namun sebelumnya sekitar pukul 10.30 sampai pukul 11 waktu Indonesia Barat.
Ini ada olah TKP yang dilaksanakan oleh Polda Jawa Timur.
Kalau Benny, baik Bapak, kalau Benny bisa melihat di belakang saya.
Itu ada logo dari Aremania. Baru saja tadi Aremania memang melakukan kegiatan tabur bunga yang dilaksanakan.
Di sana, terus kemudian juga saya sebenarnya ingin menunjukkan Anda bagaimana kondisi stadion.
Kira-kira kalau tadi malam gambarannya pada saat kerusuhan.
Stadion Kanjuruhan Malang ini sebenarnya kapasitasnya adalah
Namun sesuai ketentuan ini maksimal memang diisi 42.
Dan memang konfirmasi dari penyelenggara ini.
Tadi malam itu sekitar terisi 42.
Data dari masyarakat sekitar ini kalau melihat sebenarnya pintu di sekitar stadion.
Ada sekitar belasan.
Namun kalau kita tahu bahwa dalam kondisi kepadatan sekitar 40.
Kemudian dalam kondisi bersamaan dengan kondisi ada gas air mata yang juga dilemparkan ke tribun.
Ini memang kalau saya mewawancarai Aremania yang tadi malam berada di kawasan ini.
Memang sangat padat sekali untuk keluar menuju pintu-pintu keluar yang ada di sekeliling dari stadion ini sendiri.
Jadi ada kesulitan untuk melihat, ada kesulitan untuk bernafas.
Ditambah juga dengan kapasitas atau luasan dari pintu stadion yang dinyatakan ini sangat sulit sekali.
Tentunya kita bisa bayangkan ketika 42.000 orang keluar dalam bersamaan di stadion dengan pintu keluar sekitar belasan pintu keluar.
Sementara itu untuk update data terakhir yang disampaikan oleh Polda Jawa Timur.
Ini korban meninggal hingga saat ini ada sekitar 129 jiwa.
Namun untuk perawat.
Yang masuk dalam perawatan di beberapa rumah sakit.
Ada 11 rumah sakit ya yang menjadi rujukan pasca kejadian tadi malam.
Ini ada sekitar 180-an orang.
Kemudian juga rencananya sore ini sekitar pukul 16-an Kapolri ini akan meninjau di kawasan stadion ini.
Kemudian dilanjutkan juga melakukan kunjungan ke korban yang sedang dirawat di Rumah Sakit Umum Daerah Kanjuruhan.
Kemudian juga Gubernur Jawa Timur rencananya ada di sini.
Jadi kita juga ingin melihat statement.
Apa yang akan disampaikan Kapolri pada saat sampai di Stadion Kanjuruhan ini.
Kemudian juga informasinya seperti bangkai-bangkai kendaraan.
Ini yang saat ini ada sekitar 6 yang masih berada di Stadion Kanjuruhan ini.
Nantinya akan dievakuasi pasca Kapolri melakukan peninjauan di Stadion Kanjuruhan ini.
Tidak, tadi Anda menyebut sempat bertemu dengan saksi mata dengan Arema, begitu tadi Anda.
Sempat mewawancari mereka.
Bagaimana sebenarnya kejadian pada Sabtu malam?
Benarkah memang ada sempat kericuan yang dilakukan oleh penonton?
Lalu kenapa polisi sempat menembakkan gas air mata ke arah tribun?
Bisa Anda jelaskan hasil wawancara Anda dengan saksi di lokasi tadi malam?
Ya, betul sekali, Benny.
Ini pernyataan dari saksi ini juga disampaikan oleh atau terlihat di video-video amatir yang beredar di berbagai media sosial.
Jadi memang awalnya ini memang ada gerakan turun dari penonton.
Dari masuk ke dalam kawasan lapangan, kemudian memang ada bentrok dengan petugas.
Namun begitu sebenarnya juga ada kesaksian dari masyarakat yang ada di situ.
Dilarang untuk melakukan dokumentasi.
Dan ini menurut saya memang hal yang seperti saya sendiri mengalami ketika ada pertandingan derby Jawa Timur.
Seperti misalnya di Persebaya atau Arema Malang ketika ada kericuhan.
Ini memang ada kawasan, ada kelompok yang meminta.
Tidak hanya masyarakat awam, namun juga media untuk mendokumentasikan.
Alasan sementara yang ingin saya korek biasanya adalah mereka tidak ingin terlihat ada hal yang buruk.
Yang terekam kamera atau ada jejak digitalnya.
Nah, sementara yang sudah beredar ini kita lihat sendiri bahwa ada penonton atau penonton dari derby tadi malam pasca pertandingan.
Ini memang turun ke lapangan, kemudian memang ada ricuh dengan petugas.
Dan kesaksiannya memang ada tembakan gas air.
Mata. Nah, ini kebetulan saksi yang saya wawancara ini.
Ini berada di kawasan VIP sehingga akses keluarnya ini berbeda.
Seperti akses para penonton ekonomi.
Jadi agak lebih mudah begitu keluarnya, hingga hari ini pun saya bisa menemuinya.
Namun kalau untuk yang ekonomi ini memang aksesnya terbatas dengan jumlah penonton yang lebih banyak.
Jadi sekali lagi ini juga menjadi ironi bagaimana sebenarnya pengendalian suatu kejadian.
Namun juga solusinya ini terbatas ketika yang harusnya bisa keluar dengan santai dan juga leluasa.
Ini terbatas untuk pandangan, kemudian juga pernafasan dan juga akses keluar yang tentunya dengan jumlah sekitar 42.000.
Dengan waktu keluar yang bersamaan ini sangat terbatas.
Kembali ke studio, Benny.
Baik Wida, kita harapkan tentunya ratusan korban yang kini dirawat di 11 rumah sakit seperti yang Anda sebutkan tadi.
Bisa.
Segera sembuh dan tidak ada tragedi seperti ini di kemudian hari.
Terima kasih Wida melaporkan langsung dari Stadion Kanjuruhan, Malang, Jawa Timur.